Suster, ya, aku boleh telepon papaku?
Boleh, sebentar ya.
Terima kasih, Suster.
Jadi seperti itu konsepnya, Pak.
Bagus. Saya suka sama presentasi Pak Nino barusan.
Tidak diizinkan untuk menemui Mbak Elsa.
Saya ke sini cuma mau jenguk Elsa.
Maaf Pak, sudah permintaan dari pihak keluarga.
Demi menjaga kestabilan emosinya Mbak Elsa.
Karena kemarin kondisi pasien sempat tidak stabil.
Saya mohon, saya cuma pengen ketemu Elsa.
Saya pengen ngasih hadiah ini, Sus.
Maaf Pak, nggak bisa.
Tolong Bapak paham ya.
Udah lah, Rik. Lo gak usah maksa.
Besok kita coba datang lagi ke sini.
Udah sih.
Lo itu gak usah ngotot.
Kalau lo maksa Rick.
Gue yakin lu bakalan di blacklist dan lu gak bisa datang sini lagi.
Yaudah, kita langsung ke Jakarta ya.
Raff, Raff, tunggu, tunggu, tunggu.
Kita jangan pulang dulu.
Lo tadi denger sendiri kan?
Kalau lo nggak boleh masuk.
Kenapa sih lo masih ngeyel kayak gini, Rick?
Bentar, bentar. Ini pasti ada cara lain nih.
Kayaknya ada cara lain nih supaya gue bisa ketemu sama Elsa.
Sekarang kita dengerin lagu ya, sayang.
Anakku sayang, walaupun kamu belum lahir, Mama ingin kamu tahu.
Mama sangat mencintai kamu, Nak.
Kamu dan kakak kamu Reina adalah hal terindah dalam hidup mama.
Kalian adalah kebahagiaan mama sayang.
Nih, kenapa sayang? Kenapa, kenapa?
Aku mau sekolah, Ma.
Aku kangen sama teman-teman aku di kelas.
Aku mau main sama teman-teman aku, mah.
Aku maunya di sekolah sama temen-temen aku, Ma.
Aku mau keluar rumah.
Mau keluar rumah?
Mau main di taman sama mama?
Mau mama temenin?
Aku nggak mau di taman rumah.
Bosan juga, Ma.
Aku mau keluar.
Aku bosan di rumah terus.
Din, kasian Rena.
Kalau lama-lama di rumah kayak dikurung gitu.
Kan umurnya juga masih segini.
Takutnya dia tertekan.
Ajak keluar aja.
Izin dulu sama pak bos.
Mau keluar, mau jalan-jalan?
Mau beli kue?
Tapi mama tanya sama papa dulu ya.
Assalamualaikum. Kenapa, Nin?
Mas, aku mau minta izin untuk bawa Rena keluar.
Mungkin ke kafe atau jalan-jalan.
Soalnya dari tadi Rena tuh rewel.
Dia bosen di rumah.
Pa, boleh ya, Pa?
Kasian juga Rena.
Semenjak teror-teror ini dia nggak pernah main ke mana-mana.
Mas, gimana? Boleh?
Barusan saya suruh Gary dan teman-temannya untuk ke rumah antarkan berkas.
Kamu ketemu mereka dulu, ambil berkasnya, taruh di ruang kerja saya.
Setelah itu kamu boleh pergi sama Rena.
Tapi tetap dengan pengawasan Riza.
Loh, kok Gary tumben? Biasanya Pak Randy.
Biar Gary dan teman-temannya ada kerjaan.
Ya udah, Mas.
Satu lagi, saya barusan kasih peraturan baru untuk Uya.
Hanya Uya dan Riza yang boleh masuk ke dalam rumah.
Kalau kamu melihat Putra, Jimmy atau Boim masuk ke dalam rumah.
Tuh, kata papa boleh.
Tapi tunggu tamunya papa datang dulu.
Abis itu dia pulang baru kita pergi.
Sayang. Cus. Ya. Aku mau ganti baju yang rapi.
Apa aja deh pokoknya ntar Ncus pilihin yang cantik ya.
Ntar ya gantiin baju Rena dulu ya.
Yeay, mau jalan-jalan.
Aneh, Mas Al kok gak nyuruh Randy ya?
Besok kalau kamu nikah, Neneng sama Elsa yang jadi pengiringnya ya.
Gak usah lah.
Eh, jangan deng.
Nggak usah kenapa.
Ya soalnya ntar pas nikahan kamu malah tamunya rame sama fansnya Neneng.
Mereka semua pasti pengen lihat Neneng nyanyi.
Mereka suruh beli tiket aja.
Jadi fans Neneng yang mau ke nikahannya Jessy harus beli tiket.
Jadi Jessy nikah tapi tetap cuan.
Ini lebih bagus kalau pakai cincin.
ya kan kalau nikah emang harus pakai cincin
Ya kan kalau nikah emang harus pakai cincin.
Aku boleh telepon papaku?
Boleh, sebentar ya.
Terima kasih, Suster.
Jadi seperti itu konsepnya, Pak.
Saya suka sama presentasi Pak Nino barusan.
Alhamdulillah kalau Bapak suka.
Kalau begitu saat ini juga saya putuskan.
Untuk menjalin kerjasama dengan PT El Nino Gemilang untuk membangun resort terbaru saya.
Terima kasih banget buat kepercayaan Pak.
Saya punya kenalan dokter mata di Singapura.
Dan beliau sepertinya sudah terbiasa transplantasi kornea.
Mungkin kalau Pak Nino tertarik, saya bisa.
Sekali lagi terima kasih buat informasinya.
Dan ya mudah-mudahan rekomendasi dari Pak Irfan ini bisa membantu pemulihan mata saya.
Ya, nanti saya kabarin kalau gitu ya.
Baik, Pak, terima kasih.
Alhamdulillah, Kat. Presentasinya berhasil.
Terima kasih banyak ya.
ini orang ini sudah berhasil
sekarang saya akan menggunakan kertas yang terbaik
saya akan menggunakan kertas yang terbaik
saya akan menggunakan kertas yang terbaik
saya akan menggunakan kertas yang terbaik yang ada di dalam kertas ini
dan saya akan menggunakan kertas yang terbaik di dalam kertas ini
Elsa kan kasih aku gaun.
Ini aku lagi pakai nih.
Kayaknya cocok deh, Pa.
Kalau aku langsung pakai cincin yang dari Adi dulu.
Jessica tiba-tiba nyebut nama itu.
Karena gaun putih yang dia pakai semalam.
Thank you, Pa.
Aku akan pakai cincin.
Suster, makasih ya.
Sambil nunggu papa kamu.
Mending kita latihan dulu.
Kan, kamu jadi pengiring aku ya.
Tunggu dulu.
Neneng yang ini ya.
Satu, dua, tiga.
Ih, Elsa kemajuan.
Oh, terus, terus, terus, terus, terus, terus, terus.
terus terus terus
Makasih ya.
jangan lupa ass cybersecurity djinn dua aa kecooxa etain bzw